Acara ini dipersembahkan oleh.
Tak ada manusia yang terlahir sempurna.
Jangan kau sesali segala yang telah terjadi.
Kita pasti pernah dapatkan cobaan.
Seakan hidup ini.
Tak ada artinya lagi.
Syukuri apa yang ada.
Hidup adalah anugerah.
Melakukan yang terbaik.
Halo Healthyzen, apa kabar semuanya?
Semoga tetap semangat dan dalam keadaan sehat dan bugar.
Dapat giliran jaga lagi nih.
Soalnya dari kemarin banyak konsultasi yang masuk juga nih dari Healthyzen.
Baik melalui Instagram.
Ataupun dari Twitter.
Nah, hari ini bakal langsung kita bahas.
Jadi langsung aja kita menuju ke pertanyaan yang pertama.
Pertanyaan pertama datang dari F Malika 07.
Mau tanya dong, gimana cara memilih masker yang baik?
Kenapa sih harus pakai masker dua lapis?
Jadi sebenarnya di era pandemi ini.
Ada tiga jenis masker yang umum digunakan sehari-hari.
Nah, yang pertama yang sudah bisa digunakan.
Atau yang sudah di ACC untuk digunakan itu adalah masker kain.
Jadi penggunaan masker kain ini bisa jadi pilihan.
Tapi jangan lupa.
Kalau habis dipakai itu kamu cuci.
Jadi harus tetap dijaga juga kebersihannya.
Nah, masker kain ini terbukti bisa mengurangi resiko penyebaran virus corona.
Tapi tentu saja.
Tetap juga dengan menerapkan physical distancing.
Nah, yang kedua adalah masker bedah.
Atau surgical mask atau masker medis.
Nah, ini masker yang paling umum digunakan nih.
Ada yang dia terdiri dari 3 lapisan.
Ada yang dari 4 lapisan.
Bahkan ada yang sekarang sampai 6 lapisan gitu.
Tapi yang paling umum itu sekarang digunakan itu ada terdiri dari 3 lapisan.
Biasanya itu lapisan luarnya itu lapisannya anti air.
kemudian lapisan tengahnya itu dia berfungsi untuk mengurangi resiko penyebaran virus corona

Bakteri atau virus yang masuk gitu.
Dan lapisan yang paling dalam adalah lapisan yang bisa menyerap cairan yang keluar dari mulut kita.
Nah, jenis masker yang ketiga adalah masker N95.
Nah, masker N95 ini memiliki proteksi yang paling tinggi.
Masker ini digunakan terutama oleh petugas kesehatan di rumah sakit.
cuman memang masker n sembilan puluh lima ini tidak disarankan untuk digunakan secara terbuka

karena masker ini kan ketat banget ya
Jadi dia memang nutup semua area hidung, mulut, sama dagu kita.
Dan itu memang dia benar-benar ngepres banget.
Jadi kadang tuh orangnya kalau misalnya kita baru awal-awal pakai.
Bener-bener nggak nyaman gitu.
Jadi yang pasti teman-teman semua pilih masker yang benar-benar bikin nyaman.
Dan pastikan kebersihannya.
Nah, tadi tanya juga nih.
Kenapa sih harus pakai masker?
Dua lapis gitu.
Nah, penggunaan masker double ini juga disarankan.
Tapi perlu diperhatikan jenisnya.
Nah, yang dianjurkan adalah
Menggunakan masker medis.
Kemudian didouble dengan masker kain.
Karena kalau kita ngedouble masker medis pakai masker kain,
Itu berfungsi untuk meningkatkan keketatan.
Terus nutup area-area yang masih terbuka gitu.
Jadi filtrasi maskernya lebih efektif.
Menyaring droplet dari saluran nafas gitu. Terus kalau misalnya di double masker medis dengan
Masker medis boleh nggak, Dok? Sebenarnya boleh-boleh aja, tapi ini tidak disarankan. Kenapa? Karena balik
Lagi tujuan di double itu adalah supaya untuk meningkatkan keketatan. Jadi kita nutup area yang
Masih terbuka dari masker medis itu gitu. Jadi kalau misalnya mau ngedouble, sebaiknya yang di
Double itu adalah yang pertama masker medis, kemudian yang bagian luarnya ditutup pakai
Masker kain, jangan dibalik gitu. Selanjutnya nih ada kiriman video dari Instagram dari
@nesapuspa. Kita lihat dulu nih videonya. Halo dok, saya Nesa, ibu rumah tangga. Di kompleks saya masih
Banyak orang yang berolahraga. Memang sehat, namun setelah itu biasanya mereka berkumpul untuk berfoto.
Maupun jajan-jajan bareng. Nah, gimana caranya untuk saat ini mengingatkan mereka maupun keluarga kita?
Untuk tidak bertemu dan berkumpul. Terima kasih. Dear Nesa Puspa, sebenarnya bagus banget nih ada
Inisiatif untuk melakukan olahraga. Tapi supaya nggak berkumpul, maka olahraganya jangan bareng-bareng.
Kalau bisa sendiri-sendiri aja di rumah. Karena balik lagi nih, tujuan olahraganya untuk kesehatan.
Atau untuk konten dan eksistensi di sosmed aja?

Himpunan Dokter Spesialis Kedokteran Olahraga Indonesia. Yang pertama adalah resiko rendah.
Risiko rendah ini latihan fisik atau olahraganya dilakukan sendiri, dilakukan di rumah dengan anggota keluarga yang tinggal serumah dan menggunakan peralatan sendiri.
Nah, kemudian yang kedua adalah resiko sedang.
Latihan fisik dan olahraga dilakukan di tempat umum, dilakukan sendirian atau dengan anggota keluarga yang tinggal serumah, tidak lebih dari 5 orang.
Kemudian menggunakan peralatan sendiri dan pastikan tempatnya nggak rame.
Nah, kemudian yang ketiga nih resiko tinggi penularan nih.
Latihan fisik dan olahraganya dilakukan di tempat umum, berkelompok, atau bersama orang lain yang bukan anggota keluarga dan menggunakan alat dengan bergantian.
Misalnya kayak mungkin di tempat gym kayak gitu ya.
Nah, terus ditanya nih, harus pakai masker nggak, Dok?
Kalau olahraga di rumah sendirian ya nggak usah.
Tapi kalau misalnya di tempat umum, kita tetap wajib pakai masker.
Makanya olahraga yang disarankan adalah olahraga dengan intensitas ringan.
Sampai sedang aja dan disesuaikan dengan kapasitas diri masing-masing.
Nah, selanjutnya ada pertanyaan dari @irwanto Taufan.
Dear Doctor, di awal-awal pandemi saya selalu konsisten untuk selalu mandi jika baru pulang dari suatu tempat.
Tapi belakangan ini agak sedikit males, Dok.
Apakah memang dengan mandi virus yang menempel bisa mati ya dok?
Nah, Mas Irmanto Taufan.
Jadi jaga kebersihan diri terutama setelah keluar rumah itu wajib banget, Mas.
Jadi wajib banget kalau misalnya Mas Irwan pulang gitu ya.
Itu wajib banget mandi gitu.
Karena di rumah ada keluarga kita yang menunggu gitu kan.
Kalau misalnya males mandi, dikhawatirkan nanti virus yang nempel di tubuh Mas Irwan nanti malah ke mana-mana gitu.
Kasihan keluarga yang ada di rumah.
Kalau misalnya ditanya bisa mati nggak sih virusnya kalau misalnya kita mandi ya?
Jadi membilas bagian tubuh dengan sabun udah cukup banget untuk bisa mematikan virus atau menghancurkan komponen protein yang ada pada virus corona.
Jadi bisa banget untuk membersihkan badan kita dari virus-virus atau kuman-kuman lainnya yang nempel di tubuh kita sepulang kita dari luar.
Coba kita dengerin dulu nih voice note dari Irgi Raja Duet.
Dear Dokter, vaksin kita sekarang ini masih efektif nggak sih? Kan banyak virus varian baru lagi.
Vaksin kita masih efektif nggak sih? Kan banyak varian baru lagi.
Jadi sebenarnya gini.
Virus varian apa pun itu bisa ditangkal dengan yang pertama 3M.
Menggunakan masker, menjaga jarak, mencuci tangan.
Kemudian vaksin dan.
kemudian vaksin dan tiga t
Jadi efektivitas vaksin bisa tetap terjaga apabila kita sudah mendapatkan dua suntikan.
Jadi nggak usah khawatir, apa namanya, aduh ini udah divaksin tapi ngaruh nggak sih, efektif nggak sih, kan ada varian baru, nanti ada varian baru lagi.
Ah, mendingan gak usah divaksin deh.
Karena balik lagi ke prinsipnya.
Segala varian itu bisa kita atasi apabila kita melakukan 3M, vaksinasi 3T.
Jadi kalau misalnya Mas Irwan ada kesempatan untuk divaksin sesegera mungkin, bisa langsung diambil kesempatan untuk vaksinnya.
Next ada pertanyaan dari akun @tioadirama.
Boleh share dong tips aman saat naik
Transjakarta, MRT, atau KRL.
Kalau saya sentuh pegangannya saat berdiri di kendaraan, apakah saya bisa tertular COVID?
Bagaimana dengan taksi online? Kan orang gonta-ganti duduk di tempat yang sama.
Dirtio Adirama.
Jadi virus COVID ini bisa menginfeksi tubuh kita ketika masuk lewat lubang-lubang atau area yang ada di kepala kita.
Seperti mata, lubang hidung, dan mulut.
Maka setelah megang sesuatu pastikan.
Kamu langsung membersihkan tangan dan hindari menyentuh area wajah.
Atau bisa juga nih, kamu misalnya nyemprotin sanitizer yang kamu bawa ke pegangan yang ada di alat transportasi umum sebelum kamu gunakan.
Untuk penggunaan taksi online, prinsipnya sama juga.
Yang penting hindari menyentuh atau memegang area sekitar kamu kalau tidak diperlukan.
Dan sekali lagi, hindari menyentuh bagian wajah.
Kayaknya waktu jaga saya hari ini udah habis nih.
Semoga jawaban yang tadi saya sampaikan bisa memuaskan Healthyzen semua.
Dan jangan khawatir, Dear Doctor masih tetap nunggu konsultasi dari kalian semua.
Dan akan dijawab pada episode selanjutnya.
Sampai jumpa di episode selanjutnya.
Syukuri apa yang ada.
Hidup adalah anugerah.
Tetap jalani hidup ini.
Melakukan yang terbaik.
Tuhan pastikan menunjukkan kebesaran dan kuasa-Nya.
Bagi hambanya yang sabar.
Dan tak kenal putus asa.
Dan tak kenal putus asa. Acara ini dipersembahkan.